Beginilah kondisi di rumah sederhana Indra.
Warga Dusun Tajuk, Desa Sengkol, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Yang menikahi seorang bule asal Perancis bernama Melissa pada April 2019 lalu. Okay, so. I cook. Yes.
Ya, gara-gara Indra memposting kondisi rumah sederhananya bersama sang istri.
Videonya pun jadi viral di dunia maya.
Hingga saat ini video YouTube Indra telah ditonton lebih dari 4,9 juta kali.
Sejak diupload Februari lalu.
Dalam video itu, Indra bersama istrinya memperkenalkan kondisi rumah sederhana yang ditempatinya.
Berawal dari dapur yang terbuat dari bedek.
Anyaman bambu yang berisi sebuah magic jar.
Ember tempat menyimpan beras.
Tungku sederhana untuk pemasak yang tentunya tidak pernah ia temukan di negaranya.
Melisa sang istri juga memperlihatkan kekagetannya.
Saat kepalanya menyentuh gantungan ikan asin pada dapur.
Tidak hanya itu.
Ia juga menunjukkan bagaimana warga di sana menyimpan beras dalam ember sederhana.
Serta cobek batu yang digunakan untuk belajar membuat sambal pelecing.
Yang tak kalah serunya,
Ketika Melisa mengajak masuk ke kamar mandi yang ada di belakang rumah.
Kamar mandi sederhana dengan gayung ember bekas cat.
Ya, tidak gila untuk saya karena biasa di sini.
Kelucuan terutama dalam menyebutkan nama dalam bahasa Indonesia ditunjukkan dalam video.
Saat ditemui di rumahnya Rabu siang,
Kedua mempelai ini menyatakan tidak menyangka akan menjadi pasangan suami istri.
Karena pada awal pertemuannya.
Melisa tidak tertarik dengan Indra dan hanya cuek saja.
Awalnya hanya dia cuek aja kan.
Akhirnya kita talk lewat Facebook Messenger.
Kemudian kita nyambung.
Dan dia ke Bali.
Setelah video call itu katanya dia agak, istilahnya anak sekarang baper ya.
Ya, habis itu baru dia mikir nak.
Ternyata orang ini memang perlu diperhatikan lebih gitu.
Akhirnya dia memutuskan.
When I
Meet him, I feel like nice.
Jelek dan tidak bicara.
Semua, iya. Iya, benar.
That I don't know, I feel like it.
dia bisa membuat coconut
Yeah, you can take papaya in the tree.
itu yang membuat dia tertarik karena bisa naik pohon kelapa
Bisa.
Unique.
dan dia sangat baik hati
dan suka keluarga
Smile and very baik hati and suka keluarga, keluargaan ya. Kekeluargaan hidup saya sociable. Yeah. Ya, itu makanya dia suka. Pacar tuh. Makanya dia.
Akhirnya kamu tertarik ke sini ya.

Kini mereka telah dikaruniai seorang anak berusia 1 tahun lebih.
Meski perbedaan kebiasaan mereka cukup mencolok.
Namun Melisa tetap rajin belajar memasak bersama.
Mertua dan keluarga barunya.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.